Ini tak gini.
Inilah aksi evakuasi.
Dua balita bersama orang tuanya.
Di permukiman Adikarya Kedoya Selatan.
Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Sabtu siang, sang adik masih
Bayi berusia 4 bulan, sedangkan
Kakaknya sudah berusia 3 tahun.
Kedua balita beserta.
Orang tuanya akhirnya berhasil dievakuasi.
Petugas gabungan TNI dan PPSU.
Setelah terjebak di rumahnya.
Akibat banjir selama 8 jam.
Banjir setinggi 1 meter.
Merendam permukiman warga sejak Sabtu.
Dini hari. Setelah kawasan Jakarta.
Terus diguyur hujan sejak Jumat.
tadi naik dari jam empat
Banjir, Bang.
Jam 4, jam 4 subuh tadi mulai naik ke dalam rumah. Jam subuh saya naik terus.
Barang dari evakuasi.
Anak ke atas semua.
Tingginya berapa, Bang?
Ketinggian tadi di dalam rumah.
Dipimpin langsung Danramil Kebonjeruk.
Kapten Infanteri Sudarsono.
Korban banjir diangkut menggunakan perahu.
Karet ke tempat yang aman.
Kapten Infantri Sudarsono menambahkan warga.
Berusia lanjut dan warga yang memiliki balita.
Menjadi prioritas dalam.
Pertolongan banjir ini.